Master meminjamkan ini sebagai pelindungku. Benda ini yang menghubungkan kami berdua.
Ayo kalahkan dia!
Dari Posun Hitam adalah.
Kekuatan menghisap tiada batas.
Dan terimalah perasaan hati dari semua orang.
Bagaimana Ibu Amestina?
Di sini sudah berkumpul penjual-penjual terkenal.
Semua yang mereka bawa ini adalah permata-permata antik.
Apakah yang Ibu cari itu?
Ada di antara.
Semua ini salah.
Yang aku mau.
Sinar yang sesungguhnya.
Mata yang menyimpan kekuatan.
Yang tidak ada duanya di dunia ini.
Cepat kalian cari sampai ke pelosok dunia.
Temukan yang aku mau.
Sampai aku puas.
Dari Kerajaan Fudo, Marcelo.
Terus master kamu ada di mana sekarang?
Masterku sedang berlatih agar bisa mengeluarkan kekuatan Power Stone Orange dengan sempurna.
Oh iya, tunggu, tunggu.
Master meminjamkan ini sebagai pelindungku.
Benda ini yang menghubungkan kami berdua.
Menyebarlah dan carilah monster itu.
Aku harus memiliki kekuatan monster itu.
Kapan master kamu akan menyelesaikan latihannya?
Aku juga nggak tahu sih.
Master kamu itu niat gak sih bertarung sama Black Lord?
Jadi kamu mau bilang kalau masterku pengecut?
Tampaknya Draconer ada di sini.
Ternyata memang ada hubungannya dengan Black Lord.
Aku beritahu kau satu hal.
Wujud asli dari meteor itu adalah.
Senjata baru untuk Death Phantom.
Aku sudah menantikanmu.
Sepertinya kita sampai di garis finish bersamaan.
Jadi siapa yang akan mendapatkan kekuatan ini?
Apa kita tentukan di sini?
Bertarung secara sportif.
Ini adalah senjata untuk menaklukkan Satria.
Sebenarnya apa tujuanmu?
Death Phantom yang mendapatkan senjata baru akan menjadi kuat.
Mari kita gabungkan kekuatan kita dan bertempur melawan mereka.
Sebenarnya apa yang terjadi di sini?
Sebentar lagi, siapa pun pemenang dari permainan ini akan ditentukan.
Siapa pun yang menang akan.
Rena, kau ingat?
Kau pernah bilang padaku.
Suatu saat nanti.
Aku akan berdiri di atas panggung.
Menggunakan gelang ini.
Aku selalu gagal ikut audisi.
Aku sudah berpikir untuk berhenti.
Karena mustahil bagiku.
Untuk menjadi penyanyi saat itu.
Semua lagu Ati Carlota itu palsu.
Dengan kekuatan.
Dan menjadi penyanyi.
elan sudah selesai

Ini semua karena aku yang terlalu bermimpi untuk menjadi penyanyi terkenal.
Rika, kenapa kamu ada di sini?
Power Stone putih itu yang memberitahu aku kalau kamu dalam bahaya.
Hebat. Kamu udah seperti Satria.
Udah jangan banyak bercanda.
Bagus kan? Aku juga udah doain supaya kamu cepet-cepet debut.
sampai jumpa lagi